Ketua Dewan Etik Indonesia Corruption Watch atau ICW, Dadang Trisasongko.
Menyatakan sebagian publik tak lagi menaruh harapan tinggi terhadap Presiden Joko Widodo.
Terkait pemberantasan tindak pidana korupsi.
Hal ini diutarakan Dadang dalam diskusi terkait hari terakhir 56 pegawai KPK.
Yang diberhentikan dari jabatannya karena tidak lulus TWK.
Ia memandang sejak awal periode kepemimpinan Jokowi di tahun 2015.
Pelemahan terhadap KPK terus terjadi.
Dadang mencatat revisi Undang-Undang KPK tahun 2019 menjadi hal yang sangat krusial.
Dan penanda pelemahan KPK.
Dadang menyatakan revisi Undang-Undang KPK menjadi jalan untuk menyingkirkan pihak-pihak.
Yang dianggap bertentangan dengan kepentingan tertentu.
Salah satu upaya ini ialah pemberhentian 56 pegawai KPK.

sebagai hal yang sangat krusial dan penanda pelemahan kpk
Kerusakan yang sudah ditimbulkannya sejak periode pertama.